Maaf, Non. Ban mobilnya kempes, depan sama belakang.
Aduh, gimana dong? Aku harus pulang cepet-cepet nih, banyak banget tugas yang harus aku kerjain.
Ini loh, tiba-tiba aja tuh ban mobil gue kempes dua-duanya.
Sedangkan gue harus pulang cepet-cepet sesuai perintah papi gue.
Yaudah, kalau gitu gue anterin.
Masih bagus nih bang, mesinnya masih halus.
Lo tuh kalau bawa motor, bagusan dikit.
Yang fit dari ini.
Iya bang, Mas Untung dapetnya ini bang.
Berapa nih, Bang?
Satu setengah lah.
Waduh, Bang, masa segitu?
Gitu sih, biar bodong.
Ini motor harganya masih bagus, Bang.
Gimana kalau 4 juta aja?
Enggak. Terserah lo.
Lo bawa aja ke tempat lain.
Banyak bagian yang gak gue pakai lagi.
Gue kasih lo 2 juta.
Udah kalau gitu. Makasih ya, Bang ya. Iya.
Lu.
Lo temennya Alex kan?
Maaf, udah ganggu Bang Kobar.
Siang-siang gini lagi kerja.
Tapi kata Alex kalau saya punya masalah,
Disuruh ke sini, Bang.
Muka lo kusut begini.
Kita habis digebukin sama Chandra.
Chandra itu mantan guru karate kita.
Tapi dia tuh belagu, Bang.
Terus apa hubungannya sama gue?
Chandra itu gak setuju, Bang.
Kalau gua sama Alex bikin geng baru.
Di bawah bimbingannya abang.
Malah dia bilang.
Chandra itu pengen nantangin abang.
Biar semua orang tahu.
Kalau dia itu lebih hebat dari abang.
Masa gitu sih, Bang?
Orang belagu kayak gitu.
Itu nggak perlu ditakutin.
Kalau orang sok jago.
Itu belum ada apa-apanya.
Tapi dia itu udah belagu banget, Bang.
Siapa itu yang lebih hebat?
Kalau Abah mau.
Nanti biar cari waktu.
Sekarang ini gue ada kerjaan.
Gue gak ada waktu lagi buat ngurusin sensei lo itu.
Gue tinggal dulu.
Ban mobilnya kempes, depan sama belakang.
Aku harus pulang cepet-cepet nih.
Banget tugas yang harus aku kerjain.
Ini loh, tiba-tiba aja tuh ban mobil gue kempes dua-duanya.
Sedangkan gue harus pulang cepet-cepet sesuai perintah papi gue.
Yaudah, kalau gitu gue anterin ya.
Eh, jangan ngomong sembarangan lo ya.
Gue udah bilang, jangan lu deket-deketin Non Reva lagi.
Atau jangan-jangan lu sengaja kempesin ban mobil bos gua?
Sengaja bensin dari mana sih, Bang?
Orang saya juga baru nyampe.
Mikir dong.

Gimana sih?
Udah. Pak, saya emang harus buru-buru pulang nih.
Karena kalau enggak nanti kalau saya telat nyampe rumah, pasti papi saya tuh bakal marah-marah.
makanya pak saya balik sama boy aja ya
Non, kalau Non pulang bareng dia, bagaimana pertanggungjawab saya dengan bapak dan ibu?
Udah, Pak, nanti gampang.
Coba periksa, Pak.
Mana bensin servisnya cuma satu lagi.
Pak, ini dia fotografer yang paling terkenal di Jakarta.
Gimana caranya Mas fotoin saya supaya lebih keren dari ini?
Supaya kelihatan lebih maco.
Atau bisa seperti foto-foto ini nih.
Nah, kayak gini.
Oke, saya sanggup, Pak.
Ayo. Ayo Pak, yang lebih maco lagi dong.
Ya lebih maco.
Saya yakin foto itu lebih bagus.
Timbang yang itu, Pak.
Bapak keren banget.
Lebih cocok jadi bintang iklan.
Dibandingkan sama orang yang di foto tadi.
Yang bener kamu.
Mas, boleh nggak saya pinjam memory cardnya?
Saya mau kirim foto-foto saya itu ke istri saya.
Oke Pak, sebentar saya ambil, Pak.
Harus dibikin seetnis mungkin.
Gimana kalau kita panggil lagi aja abahnya?
Buat pemotretan bareng Ibu.
Ih, nggak usah.
Kan kamu tahu saya kan sibuk.
Bentar ya, Bella.